Hari Raya Idul Fitri biasanya menjadi momen berkumpul bersama keluarga setelah berpuasa selama sebulan.
Tapi, di masa pandemi COVID-19 seperti sekarang, hal itu sepertinya tidak bisa dilakukan, termasuk bagi tenaga medis.
Mereka bahkan tidak mendapat libur Lebaran karena harus merawat pasien COVID-19 di rumah sakit.
Salah satunya Fitro, perawat di Rumah Sakit Husada Utama Surabaya.
Baru tahun ini, Fitro tidak bisa pulang ke kampung halamannya di Nganjuk untuk bertemu keluarga.
Sudah sebulan, Fitro dipindahkan ke ruang isolasi untuk merawat pasien positif COVID-19.
Dalam sehari, ia menangani 4 hingga 5 pasien.
Bahkan, orang tuanya pun tak diberitahu bahwa saat ini Fitro menangani pasien positif COVID-19.
Tipe orang yang pemikir, sehingga saya tidak ingin melihat kedua orang tua saya menangis.
Hal yang paling saya kangenin saat Idul Fitri yaitu kumpul dengan keluarga, bapak, ibu, kakak, Akmal, keponakanku. Sehat-sehat di sana.
Tante selalu kangen padamu, semoga sehat ya.
Saat ini pasien positif corona di Jawa Timur semakin banyak, sehingga pihak rumah sakit sangat membutuhkan peran tenaga medis untuk tetap berjaga meski di hari Lebaran.
Memang meskipun Lebaran yang konotasinya hari libur, untuk pelayanan pasien tentu tidak libur.
Karena memang pasien yang datang ini, terutama COVID-19 ini, di masa-masa ini, minggu-minggu ini justru makin banyak.
Mengalir terus seperti air, dan ini tentu tidak bisa ditunda di dalam memberikan perawatan.
Dan kita berharap bahwa dengan program yang baik oleh pemerintah di dalam aspek preventif dan promotif ini.
Bisa mengurangi aliran pasien yang datang di rumah sakit, sehingga beban rumah sakit, beban tenaga kesehatan dan pendukungnya.
Itu akan menjadi lebih ringan.
Tidak semakin berat.
Nantinya, para tenaga medis akan mendapat ganti hari libur Lebaran setelah pandemi COVID-19 mereda.
Mengikuti kebijakan tiap rumah sakit.
Tim Liputan, CNN Indonesia.